Angkutan umum OKO Trip diuji coba pada Senin siang.
Trayek Kampung Melayu Duren Sawit merupakan angkutan umum pertama.
Yang menggunakan layanan kartu OKO Trip.
Selama 15 hari, calon penumpang trayek ini tidak dipungut biaya.
Selama masa sosialisasi hingga 31 Januari mendatang.
Program OKO Trip yang diluncurkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Senin siang mulai diuji coba.
Penggunaan kartu OKO Trip pertama kali ini.
Dilakukan pada mikrolet M03 jurusan Kampung Melayu Duren Sawit.
Dengan total jarak tempuh 17 km.
Trayek ini lebih panjang dari semula.
Yang hanya sampai tujuan Komplek PWI Kebonanas, Jakarta Timur.
Pada uji coba hari pertama,
Masih banyak penumpang yang belum mengetahui cara pembayaran baru ini.
Beberapa penumpang yang sudah naik di trayek ini.
Terpaksa mencari angkutan lain.
Lantaran belum memiliki kartu OKO Trip.
Kita ini belum tahu.
Yang kita tahu kan cuma kartu itu buat tol, buat ini.
Atau tidak kita belum tahu.
Yang kita ini kan untuk anak sekolah.
Gitu kan, sekolah ini kan gimana gitu kan. Oh, buat
Biasanya kan kalau anak sekolah.
Biayanya beda sama orang-orang yang ini gitu.
Nah, kalau dengan kartu ini gimana?
Belum tahu sih, Pak. Belum tahu ya, Pak? Iya. Iya, Pak.
Naik kayaknya.
Saya belum sempat sama pengurus ngomong itu.
Membicarakan masalah itu.
Ya mungkin sampai 3 bulan ya mungkin lah.
Tahu semua masyarakat.
Oke Trip harus pakai kartu.
Jadi masih dalam percobaan, training lah.
Tanggal 3 bulan.
Tapi nanti kalau misalnya ada penumpang yang naik,
Bapak nanya dulu punya kartu OK Trip nggak atau gitu?
Nah, itu yang perlu tanda tanya.
Masa penumpang Bu, udah siap kartunya.
Mungkin saya begitu.
Untuk sosialisasi ke masyarakat tentang penggunaan kartu OKO Trip,
PT Transjakarta akan menempatkan petugas di angkutan umum.
Mereka akan memberikan layanan kartu OKO Trip.
Bagi penumpang yang belum memiliki kartu.
Layanan ini diberikan gratis selama 15 hari.
Atau hingga akhir bulan Januari.
Penggunaan kartu OKO Trip sendiri diberikan durasi waktu selama 3 jam.
Dengan harga Rp3.500.
Rupiah. Dan karena kita menyadari mungkin selama ini masih belum semuanya warga.
Yang memiliki kartu Okotrip.
Jadi dalam sosialisasi ini kita masih memberikan layanan.
Yang kalau misalnya belum punya kartu nanti akan dibantu oleh petugas.
Tapi setiap pelanggan naik dan turun.
Nanti mereka akan mencoba memberikan experience baru.
Jadi tap in pada saat naik dan pada saat turun nanti tap out.
Sampai dengan 31 Januari nanti petugas kita masih akan meminjamkan kartu.
Berikutnya 1 Februari kita berharap masyarakat sudah memiliki kartunya.
Program OKO Trip sendiri akan ditargetkan 6 trayek di wilayah Jakarta secara bertahap.
Penggunaan kartu OKO Trip ini sendiri hanya dapat dilakukan satu kartu untuk satu penumpang.
Stefanus Wangge, Jakarta.